Demo mendukung Ukraina terus berlanjut di beberapa negara, termasuk di Inggris dan Perancis.
Ribuan warga Inggris turun ke jalan. Sementara itu pendaki profesional asal Perancis.
Mendaki menara tertinggi menggunakan warna pakaian seperti bendera Ukraina.
Banyak warga dari seluruh dunia yang mengecam serangan oleh Presiden Rusia Vladimir Putin.
Yang dimulai sejak 24 Februari lalu.
Salah satunya di London, Inggris.
Ribuan warga London, Inggris berunjuk rasa untuk mendukung Ukraina dan menyerukan perdamaian.
Mereka juga menuntut diakhirinya invasi yang dilakukan oleh Rusia.
Lantaran situasi saat ini memasuki fase baru dengan serangan yang lebih intens.
Juga dilakukan tiga pendaki profesional asal Prancis.
Mereka mendaki gedung tinggi yang sulit dengan mengenakan warna pakaian yang sama.
Seperti bendera Ukraina, yakni biru dan kuning.
Pour l'Ukraine, pour soutenir nos amis qui sont là-bas. Et puis c'est notre
Premier tour difficile qu'on avait fait déjà en amont. On a Exactement.
Envie de De marquer le coup. marquer le coup. C'est un symbole.
Et puis voilà, c'était.
Vraiment symbolique pour nous.
Refléter le courage des Ukrainiens avec une action comme ça.
Avec le drapeau et les couleurs de l'Ukraine.
Para pendaki juga mengakui aksi yang mereka lakukan sebagai simbol keberanian Ukraina.
Dalam menghadapi invasi yang dilakukan oleh Rusia.